Pemimpin Komisi Pemberantasan Korupsi Saut Situmorang meminta maaf kepada Himpunan Mahasiswa Islam HMI.
Atas pernyataannya di sebuah program TV swasta yang dianggap telah menyindir HMI.
KPK juga berencana melakukan pertemuan dengan HMI untuk bersilaturahmi.
Dalam program yang ditayangkan pada Kamis pekan lalu tersebut,
Saut Situmorang mengatakan mahasiswa HMI yang menjalankan latihan kader atau LK1
Sangat besar kemungkinan tergoda melakukan korupsi bila sudah menduduki jabatan.
Pernyataan itu didasarkan bukti sejumlah pejabat yang dinyatakan bersalah melakukan korupsi.
Seperti Anas Urbaningrum, Waode Nurhayati, dan Andi Mallarangeng.
Akibat pernyataan itu, Saut dilaporkan ke Markas Besar Polri.
Atas pasal penghinaan dan perbuatan tidak menyenangkan.
Oleh Jaringan Advokasi Nasional HMI dan Korps Alumni HMI.
Saya selaku pribadi tidak bermaksud menyinggung HMI.
Maupun lembaga lain, sehingga menimbulkan kesalahpahaman.
Ataupun kesalahan persepsi.
Untuk itu, saya mohon maaf atas pernyataan saya tersebut.
Sekali lagi saya ulangi, saya mohon maaf atas pernyataan saya tersebut.
Karena pernyataan saya juga diparah oleh pimpinan yang lain.
Kami percaya HMI sebagai salah satu penggerak aktivis mahasiswa di Indonesia.
Bisa menjadi mitra KPK dalam upaya pemberantasan korupsi.
Pernyataan Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Saut Situmorang.
Yang menyebut alumni Himpunan Mahasiswa Islam korup berbuntut panjang.
Ratusan anggota HMI Jakarta menggeruduk kantor KPK Senin siang.
Saat menyerbu KPK, sejumlah demonstran melempari gedung KPK dengan batu.
Dua polisi terluka akibat aksi ini.
Dan sejumlah wartawan serta petugas KPK diamankan di dalam gedung.
Selain itu, massa HMI merusak fasilitas kebersihan.
Dan mencoret-coret bagian depan gedung KPK.
Setelah 3 jam aksi berlangsung, KPK merespon para demonstran.
Pak Saud selaku pribadi tidak bermaksud menyinggung HMI maupun lembaga lain.
Sehingga menimbulkan kesalahpahaman maupun salah persepsi.
Untuk itu Pak Saud mohon maaf atas pernyataan tersebut.
Kami percaya HMI sebagai salah satu penggerak aktivis mahasiswa di Indonesia.
Bisa menjadi mitra KPK dalam upaya pemberantasan korupsi.
Massa HMI mengaku tidak puas dan akan terus mendorong agar Saud meminta maaf secara langsung.
Dia harus berani, dia berani mengeluarkan statement.
Dia harus berani menarik statement.
Ini bentuk coret-coret ini adalah bentuk emosi kawan-kawan, kemarahan kawan-kawan.
Dengan menyikapi simbol perlawanan seperti ini.
Ada dua tuntutan utama yang diinginkan oleh Himpunan Mahasiswa Islam.
Yaitu agar Saut Situmorang meminta maaf selama 5 hari berturut-turut di media elektronik atas pernyataannya.
Yang kedua adalah HMI meminta Mabes Polri untuk mengusut pernyataan Saud secara hukum.
Jurgen Sutarno, Jakarta.